Ya, karena buku apalagi yang sudah tercetak itu barangnya mewah sekali untuk anak-anak yang ada di pedalaman sana.
Jangan bandingkan dengan yang ada di Jakarta ya, semuanya serba instan, serba mudah.
Anda bisa membaca juga lewat iPad misalkan.
Ya, salut lah ya untuk perjuangan seperti Mas Ridwan tadi itu yang dengan sukarela datang ke daerah.
Menggunakan perahu untuk bisa membagikan buku.
Tetapi juga ini sebagai cambukan bagi banyak pihak, terutama pemerintah.
Bahwa ternyata akses masyarakat terhadap buku ini masih sangat sulit dilakukan.
Nah, bicara tentang buku, ternyata tidak hanya buku-buku baru saja.
Pemirsa, yang diburu. Buku-buku bekas atau buku lawas juga sekarang masih banyak dicari.
Ya, jangan remehkan buku lawas yang Anda miliki ya, karena ternyata harganya bisa mencapai jutaan rupiah.
Bertempat di lantai basement sebuah pusat perbelanjaan di kawasan Blok M, Jakarta.
Toko buku Dani menjadi surga bagi pencinta buku tua.
Koleksi di toko ini beragam, dari mulai novel, komik, buku sejarah,
Hingga biografi terbitan lawas bisa ditemukan di sini.
Salah satunya buku karangan Pramoedya Ananta Toer berjudul Bumi Manusia ini.
Buku bekas terbitan awal ini ditawarkan dengan harga Rp450.000.
Penggemar buku seperti Roni sudah akrab dengan kawasan penjual buku tua di Jakarta.
Ia biasa berburu buku hingga ke kawasan Kwitang, Pasar Senen, dan Blok M.
Kali ini ia berburu buku terbitan lama untuk riset dalam pekerjaannya.
Bagi Roni, sensasi membaca buku terbitan lama membawanya pada memori masa lampau.
Sebenarnya adalah ketika kita membaca pertama kali sebuah buku.
Itu kan pastikan kita akan merasakan sensasi.
Sensasi bagaimana kesadaran kita itu tergugah.
Ataupun kita mendapatkan sesuatu yang baru.
Dan sensasi itu berusaha untuk dikembalikan lagi.
Dan ya seperti yang saya bilang tadi, kita kembali ke tempat ini, ke tempat.
Ke tempat penjualan-jualan buku-buku lama ini.
Untuk mengembalikan sensasi yang pernah dirasakan ketika pertama kali membaca buku itu.
Emosi yang dirasakan para penggemar dan kolektor buku tua inilah yang dimanfaatkan para penjual buku lawas.
Vera yang telah bekerja di toko Dhani sejak 5 tahun silam.
Sering menjumpai pembeli yang rela menghabiskan uang hingga jutaan rupiah untuk buku-buku klasik terbitan pertama.
Pelanggannya pun tidak hanya dari berbagai kota di Indonesia, tapi juga dari mancanegara.
Kadang-kadang ya kalau memang lagi keadaan sepi atau pas jam-jamnya orang sibuk bekerja.
Kadang saya cuma nerima 3-4 customer aja sih, tergantung juga.
Tapi kalau lagi biasanya weekend, kalau weekend banyak orang datang.
Biasanya memang masih banyak penggemar buku bekas.
Banyak sekali, karena mereka seperti punya komunitas ya, komunitas orang-orang pengoleksi buku-buku tua.
Jadi banyak sekali yang datang sini.
Potensi pasar buku tua khususnya di Jakarta masih sangat besar.
Di tengah perkembangan teknologi digital yang melahirkan buku elektronik,
Buku-buku tua ini ternyata masih diburu dan memiliki pangsa pasar sendiri.
Manggar Fathani, Jakarta.